Nafsu angkara murka.
Mereka akan menjarah raya.
Apa saja yang ada di depan matanya.
Kalau itu aku, emak.
Mereka tidak boleh menyentuh Mak.
Aku akan selalu melindungi Mak.
Kalau kamu tidak ikut,
Kalau ada apa-apa?
Siapa yang akan melindungi emak?
Selamat datang utusan Kuntala.
Katakan apa yang ingin kalian sampaikan.
Saya akan memperlakukan duta negara.
Kami diutus untuk mengaturkan.
Surat Baginda Maharaja Kuntala.
Kepada Baginda Raja Salimbar.
Anda berteduh dalam satu atap negara Kuntala.
Kalau Anda bersedia, Anda tetap memangku tahta Madangkara sebagai raja negara bagian.
Tapi kalau Anda menolak, maka angkatan perangku yang sudah berada di negara Anda.
Akan menggempur siapa saja yang menentang Maharaja Narendra.
Kami tidak mau dijajah. Ayo, kita ke Pak Lurah.
Lebih baik kita tidak usah ngungsi.
Nanti kalau tentara Kuntala datang, bilang saja kita orang tani.
Prajurit kan orang.
Bisa diajak bicara.
Nah, kalau harimau, ular, ih ngeri Paman.
Ini benar-benar betul kalau di masa damai.
Tapi kalau di masa perang, manusia bisa lebih buas daripada binatang.
Brahma, musuh.
Kita bukan sekedar manusia biasa.
Seperti ibumu, paman, Bibi Arum, juga dirimu.
Mereka sudah dirasuki nafsu angkara murka.
Mereka akan menjarah raya apa saja yang ada di depan matanya.
Kalau itu aku, Emak.
Mereka tidak boleh menyentuh Mak.
Aku akan selalu melindungi Mak.
Kalau kamu tidak ikut,
Kalau ada apa-apa, siapa yang akan melindungi emak?
Aku akan selalu melindungi emak.
maksudnya aku seperti
kau lihat apa sih
dari tadi kau nengok ke belakang brahma
judulnya sih "phlaumio enwci nulla rte rn kita flow "

Musuh masih jauh kok sudah ketakutan.
Tenang-tenang sajalah, Mak.
Kita lebih baik menghindar daripada ketemu musuh.
Brahma, kenapa berhenti?
Semua orang pergi.
Enak buat maling, rampok, dan musuh bisa berbuat semaunya.
Kalau harta benda hilang, bisa dicari.
Kalau nyawa, di pasar tidak ada yang jual.
Harta benda yang kita tinggalkan.
Kalau itu memang milik kita, takkan hilang.
Mari, segera berangkat.
Nanti jangan sampai kemalaman di Gunung Cempor.
Masa prajuritnya dibiarkan kocar kacir? Iya, bahaya kamu. Ayo, ah.